Hari tanpa bayangan kembali terjadi di Indonesia saat matahari ada di posisi tertinggi di langit.
Fenomena ini membentuk bayangan tegak sehingga semua bayangan menghilang karena tertumpuk objek itu sendiri.
Fenomena hari tanpa bayangan terjadi di berbagai daerah di Indonesia, salah satunya di Bekasi, Jawa Barat.
Pada Senin siang, sejumlah warga menyaksikan langsung posisi bayangan saat matahari berada di atas kepala.
Dari data BMKG setempat, fenomena ini terjadi dua kali dalam satu tahun karena Indonesia berada di garis khatulistiwa.
Selain itu, suhu akibat fenomena ini dinilai lebih panas dibandingkan hari-hari sebelumnya.